Jadi mereka butuh tempat sendiri.
Konflik dengan para karyawannya juga.
Karena negara tiga ini yang mengembangkan vaksin, yaitu vaksin Pfizer, AstraZeneca dan juga Sinovac di China gitu.
Jadi Anda semua adalah sebagai pemimpin-pemimpin di OPD-nya.